Kepada kerajaan-kerajaan sahabat seperti Pajajaran. Insya Allah, Pajajaran siap membantu.

Ieu mah berat euy.
Beratku dosa.
Kurang ajar kau.
Lancang sekali kalian.
Ditolak ku dosanya.
Cepat bawa kami.
Kalian harus menggendong kami.
Kami sudah tidak
Kuat lagi berjalan.
Bagi rakyat Sukamana.
Hukuman pancung Nimas Kedasi.
Putri Prabu Mata Singa.
di dalam production
Prajurit, tanyakan ada apa ini?
Kenapa kalian berduyun-duyun ke istana?
Kita akan melihat Putri Kadarsih dihukum pancung.
Kerajaan Sukamana sekarang dikuasai oleh Yudakara.
Dan Nimas Kedasi akan segera dihukum pancung.
Bagaimanapun caranya kita harus selamatkan Kadasih.
Dia pernah menolongku.
Tidak mungkin saya tidak melakukan apa-apa untuk menolong mereka.
Prabu Marta Singa juga.
Membuat tubuhku menjadi sakit.
Belum lagi aroma tubuhmu bau rempah-rempah.
Kau ini benar-benar wanita yang tidak bisa merawat diri.
Walaupun kau seorang tabib.
Bukan berarti kau harus menggunakan wangi-wangian yang terbuat dari kunyit.
Kau pun temulawak.
Aku mau turun saja.
Aku tidak kuat.
Aku tidak kuat.
Kurang ajar kau.
Berani-beraninya kau menurunkanku.
Putraku, aku mohon, kau harus menghukumnya.
Aku masih menjadi raja di Pajajaran.
Ampun, Gusti Prabu.
Ampun Gusti Ratu.
Kalian mau ke mana?
Aku tidak akan menghukum kalian.
Kalau begitu aku yang mencarikan makanan buat mereka.
Lo tunggu di sini.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah menyembuhkan mereka.
Terima kasih, Kasep.
Kau sudah menyelamatkan nyawa kami.
Jangan berterima kasih kepadaku.
Berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena Allah lah yang menyembuhkan kalian.
Sebenarnya, apa yang terjadi?
tidak ada yang bisa dicapai
Aku akan menangkapmu.
Ah.
Tandingan kita. Ayo. Untunglah kami bertemu dengan Kasep.
Bagaimana kalau Kasep ikut bersama kami ke Puspanegara?
Aku ada tugas yang lebih penting.
Yaitu mencari obat.
Untuk ibuku yang sedang sakit.
Ibuku sedang sakit.
Karena ulahku sendiri.
Siapa Kakak Asep sebenarnya?
Apakah Kasep adalah...
Aku Kian Santang.
Putra dari Prabu Siliwangi.
Jadi kau Raden Kian Santang yang tersohor itu?
Keamanan Istana Puspanegara.
Karena Senopati Sen dan Nyi Mursi bisa datang kapan saja.
Itulah yang aku cemaskan.
Hari ini aku beruntung bisa bertemu dengan Raden Kian Santang.
Tapi besok atau lusa, aku takut tidak akan seberuntung kali ini.
Nyai Ratu, mintalah bantuan kepada kerajaan-kerajaan sahabat.
Insya Allah, Pajajaran siap membantu.
Terima kasih, Raden.
Aku akan mempertimbangkan kembali saran dari Raden.
Hei, kau pencuri!
Pak, Pak, Pak.
Pak, pak, pak.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku hanya memetik beberapa buah saja, Pak.
Untuk Gusti Kentring Manik, Ratu Pajajaran, Pak.
Jangan coba menipuku.
Mana mungkin seorang ratu menyuruh seseorang untuk mencuri mangga?